Saatnya kau pasti akan menjadi.
Kita tinggalkan tempat ini.
Berhenti! Jangan buat kekacauan.
Keadaan semakin mengkhawatirkan.
Beberapa kerajaan kecil.
Di sekitar Pajajaran.
Dan takluk kepada pemberontak.
Mereka sedang menyusun kekuatan.
Untuk menyerbu Pajajaran.
Kami diserang oleh pendukung Raden Kian Santang.
Kami diserang dengan beringas, Raden.
Sudah berani mengajar kalian.
itu tak bisa dibiarkan
Mereka semakin kurang ajar dan berani menghina Raden.
Apa yang mereka katakan.
Mereka bilang Raden tidak layak sama sekali untuk menjadi putra mahkota.
Bahkan mereka bilang sebaiknya Raden mengubur mimpi Raden untuk menjadi putra mahkota.
Karena seluruh rakyat Pajajaran telah mendukung Raden Kian Santang.
Buka mata kalian lebar-lebar.
Pendukungku tak kalah dengan kalian.
Sebaiknya Raden sadar.
Siapa yang mendukung dengan tulus dan siapa yang mendukung karena uang.
Kenapa Raden menyerang kami?
Jangan pikir kami takut hanya karena Raden adalah putra Prabu Siliwangi.
Untuk mengacaukan Pajajaran.
Rakyat sudah terpecah belah.
Dan ini yang membuat Pajajaran semakin kacau.
Kita harus membuat siasat yang lebih dahsyat lagi.
Pajajaran sudah kesusahan.
Kau benar, Kuranda Geni.
Kalau rakyat sudah terpecah belah.
Siliwangi bertambah pusing.
Kita harus membangkitkan.
Pemberontak-pemberontak di masa lalu.
Untuk mengacaukan Pajajaran.
Kalau mereka bersatu.
Siliwangi akan susah menghadapinya.
Dan itu tidak mudah.
Aku setuju, Ibu.
Sudah harus disatukan bersama kita.
Yang jadi pemimpinnya.
Dan aku juga yakin.
Mereka pasti mau membantu kita.
Untuk menjadikan aku.
Raja baru Pajajaran.
Jangan mimpi Kuranda Geni.
Tidak semudah itu.
Sebelum itu terjadi.
Kau akan lebih dulu.
Di waktu yang tepat.
Saatnya kau pasti akan menjadi.
Aku sudah tidak sabar akan hal ini.
Jangan buat kekacauan di sini.
Kalian mau apa?
Memangnya kalian semua bisa menang.